Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi.
Menyoroti kinerja tim gubernur untuk percepatan pembangunan.
Atau TGUPP yang dinilai tidak maksimal.
Menurutnya ada kesan kinerja TGUPP hanya menakut-nakuti.
Satuan Perangkat Kerja Daerah atau SKPD.
Ketimbang mengawasi rancangan APBD DKI.
2020. Berarti apakah kurang ini, Pak, hingga bisa memasukkan hal ini seperti Makanya ini kan.
Pak Gubernur bahwa punya tim TGUPP segitu banyaknya.
Di mana dia?
Jangan jadi TGUPP ini hanya menakutkan SKPD.
Akhirnya nggak kerja, Pak.
Jangan menakutkan mereka mau kerja untuk yang baik.
Tapi ketakutan dengan diri sendiri seakan-akan dia yang paling benar gitu loh.
Nah, hal seperti ini sebetulnya ayo jabarkan yang baik.
Perencanaan yang baik.
Nanti di Banggar Besar kita diskusi.
Debat masalah anggaran yang layak.
Kalau nggak layak, ya nggak saya kasih. Prasetyo Adi meminta Gubernur DKI Anies Baswedan segera mengoreksi anggaran yang dinilai fantastis.
Pemprov DKI saat ini dengan DPRD DKI dalam pembahasan anggaran. Pemerintahan sebelumnya atau anak buahnya. Dikoreksi dulu. Jadi kalau saya melihat ini kan masih perencanaan dari Bappeda yang belum. Edi membandingkan dengan masa pemerintahan Gubernur DKI sebelumnya Basuki Tjahaja Purnama yang sering berkoordinasi dengan DPRD DKI agar minim kesalahan saat input data ke dalam sistem e-budgeting. Tetapi karena sistem ini loh, jadi pertama-tama saya minta kepada Pak Anies jangan menyalahkan pemerintahan sebelumnya atau anak buahnya.
Dikoreksi dulu.
Jadi kalau saya melihat.
Ini kan masih perencanaan dari Bappeda yang belum sebetulnya firm.
Kita pun sampai hari ini saya belum mendapatkan KUAPPAS 2020.
Yang direvisi oleh Pak Anies.
Tetapi karena sistem e-budgeting ini masuk langsung mengunci.
Harusnya kan apa-apa kan harus dirangkum dulu.
SKPD rangkum, rapatkan dengan
Pak Gubernur dulu waktu zamannya pemerintahan sebelumnya saya sering diajak bicara ya.
Begini, gini, gini. Karena udah masuk e-budgeting udah pasti nggak bisa.
Jadi budgeting itu mengunci hal-hal yang negatif untuk masuk ke situ kalau udah.
Munculnya sejumlah anggaran janggal.
Salah satunya pengadaan lem senilai 82 miliar rupiah.
Di laman APBD DKI Jakarta menjadi sorotan dan menuai kritik.
Salah satu muncul dari Indonesia Corruption Watch atau ICW yang menyebut.
Upaya transparansi anggaran Pemprov DKI Jakarta kian mundur.
Koordinator Divisi Monitoring dan Analisis Anggaran ICW, Firdaus Ilyas mengungkapkan.
Sistem input anggaran menggunakan e-budgeting merupakan sebuah terobosan.
Untuk menjaga transparansi rencana anggaran Pemprov DKI Jakarta.
Firdaus menyebut penggunaan e-budgeting membuat pengelolaan anggaran pemerintah lebih efektif.
Karena publik bisa turut serta mengawasi.
Salah satunya dengan kemudahan akses melihat proses tender proyek.
Serta surat kontrak yang dipublikasikan secara luas.
Firdaus menyayangkan keputusan Pemprov DKI Jakarta yang seolah menutup akses publik.
Kepada sistem pengelolaan anggaran yang justru memunculkan sejumlah anggaran siluman.
Yang berpotensi merugikan negara hingga ratusan miliar rupiah.
Lebih jauh, Firdaus juga menyayangkan sikap Gubernur Anies yang seolah anti kritik.
Terhadap rencana anggaran dan pendapatan belanja daerahnya yang beberapa saat lalu dilontarkan.
Oleh anggota DPRD DKI Jakarta dan malah menyalahkan sistem.
Kan e-budgeting itu dibuat dalam rangka membangun transparansi.
Membangun keterlibatan publik dalam pengawasan anggaran.
Nah, kalau dikatakan sistemnya malah menjadi apa namanya memberikan akses buruk.
Saya pikir bukan sistemnya, tapi pengelolanya.
Jadi artinya seharusnya Pak Anies juga berkaca kepada stafnya.
Dari sekian puluh SKPD ribuan yang mengentri segala macam, tinggal dicek saja.
Apakah Anda punya perencanaan atau tidak?
Karena kan anggaran itu kan mengikuti kebutuhan, ada prioritas, ada skala.
Ada yang disebut sebagai anggaran maju.
Juta anggaran yang kita perkirakan untuk tahun depan.
Itu yang saya katakan tadi, ini menggambarkan bagaimana cara berpikir.
Atau merespon dalam isu transparansi atau prioritas efisiensi anggaran.
Itu mengalami kemunduran untuk pemerintah DKI Jakarta.
Jadi tidak mungkin sistem e-budgeting itu totally diselesaikan secara elektronik begitu ya.
Tidak mungkin misalnya sistem itu kan harus dibangun dengan rasa, dengan nilai gitu.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat angkat bicara soal dugaan penggelembungan anggaran DPRD DKI Jakarta.
Jarod, maksud kami anggaran APBD DKI Jakarta.
Jarod mengakui saat menjadi gubernur DKI juga ada upaya penyusupan anggaran.
Jarod menekankan sistem elektronik budgeting didesain sebagai bentuk transparansi Pemprov DKI Jakarta.
Agar masyarakat bisa ikut mengawasi.
Jarod menilai kasus ini bukan semata kesalahan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
jarod menyarankan anies melacak pihak yang meng input dan menelusuri benda yang menguntungkan anggaran
Melacak pihak yang menginput dan menelusuri dugaan kesengajaan dari penginputan anggaran lem Aibon.
Ketua DPP PDI Perjuangan ini juga mengaku saat ia menjabat gubernur,
Ada upaya dari pihak tertentu untuk menggelembungkan anggaran, namun akhirnya bisa dibongkar.
Dengan keterbukaan seperti ini, maka sebetulnya pemerintah provinsi akan lebih terbantu dan anggaran itu bisa tepat sasaran sehingga tidak ada lagi keluar anggaran yang aneh-aneh. Dan ini pernah terjadi pada saat zaman saya dan Pak Ahok. Saya tahu persis ya, bagaimana penyusupan-penyusupan anggaran itu sehingga kita sempat bersitegang dengan DPRD.
Dan akhirnya kita menggunakan APBD tahun sebelumnya. Kita gagal mencapai kesepakatan karena banyaknya anggaran.
Kadang-kadang yang susut masuk. Makanya kita bikin e-budgeting.
Itu betul-betul ada kuncinya, ada passwordnya siapa boleh masuk. Ini bisa kita. Lem Aibon mendadak ramai menjadi perbincangan.
Perbincangan publik terkait anggaran alat tulis kantor yang

makanya kita bikin e budgeting itu betul betul akan menjadikan

DPRD DKI fraksi PSI William Aditya Sarana.
Dalam cuitan Twitternya, William membongkar kejanggalan anggaran DPRD DKI Jakarta.
Yang mengusulkan pembelian lem Aibon 2 kaleng setiap bulannya untuk murid SD selama setahun.
Tak hanya menyorot soal kejanggalan pembelanjaan lem Aibon dengan anggaran total 82,8 miliar rupiah.
William yang juga tercatat sebagai anggota DPRD termuda di DKI Jakarta ini.
Menyoroti nilai anggaran lainnya.
Saat ini sudah sampai kita pembahasan dengan tim Seperti pengadaan ballpoint atau pulpen dengan nilai anggaran 103 miliar rupiah.
Untuk Dinas Pendidikan di wilayah Jakarta Timur.
William menduga Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tidak mengetahui dan memahami isi anggaran yang diajukan.
Dua kaleng lem Aibon per orang.
Dan katanya kan ini salah ketik.
Tapi di sini kami ingin mengatakan bahwa.
Ya.
Ini hanya salah satunya doang loh.
Yang kami buka.
Dan langsung dikatakan salah ketik.
Apakah temuan-temuan kami yang lain itu dikatakan salah ketik juga?
Anggaran mencengangkan tersebut dipilih dan dimasukkan ke dalam sistem oleh Sudarman.
Kasubag Tata Usaha di Sudin Pendidikan Jakarta Barat Wilayah.
Sudarman mengaku tak salah memasukkan data.
Tidak dalam tekanan perintah seseorang.
Atau juga tidak sedang iseng saat mengetik anggaran.
Ia mengaku hanya salah memilih komponen.
hanya salah memilih komponen
Sudarman tak menyangka jika masalah ini jadi pembicaraan publik dan viral.
Bukan salah menginput, artinya salah pilih komponen.
Tapi lalai, Pak, berarti lalai, Pak. Ya, Anda mengakui nggak ada unsur kelalaian?

Seharusnya karena kita.
Karena kita juga tetap nanti nunggu ini.
Nunggu RKAS dari sekolah yang disusun, kita rekap, baru kita masukkan.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta Saifullah Hidayat.
Menyatakan rencana anggaran 82 miliar rupiah untuk pembelian lem bersifat sementara.
Dan akan diubah setelah ada pengajuan anggaran dari pihak sekolah.
Saifullah menjelaskan angka tersebut merupakan anggaran alat kelengkapan kantor.
Biaya Operasional Pendidikan Wilayah 1 Jakarta Barat.
Angka tersebut akan berubah setelah dilakukan penyesuaian.
Tulis kantor seluruhan sekolah.
Artinya pada saat penyusunan anggaran dilakukan secara detail di sekolah.
Mudah-mudahan komponen Aibon yang 82 miliar itu tidak ada.
Kita akan lakukan penyesuaian.
Dan data untuk melakukan penyesuaiannya sudah ada. Sudah ada.
Sesuai dengan hasil input di masing-masing sekolah.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Justru mengkritik sistem penganggaran DKI Jakarta.
Yang sudah dijalankan sejak pemerintahan sebelumnya.
Yaitu sistem anggaran yang sudah berkonsep digital.
Namun masih mengandalkan manusia dalam hal peninjauan.
Menurut Anies, sistem penganggaran yang smart
Seharusnya bisa mengoreksi kesalahan saat memasukkan data.
Sistemnya sekarang itu sudah digital.
But it's not smart system. Itu hanya digital aja.
Mengandalkan orang untuk mereview itu sudah berjalan bertahun-tahun.
Karena itu ini akan dirubah.
Tidak akan dibiarkan begitu saja.
Anies menegaskan akan mencopot jajarannya.
Jika masih melakukan kesalahan dalam menyusun anggaran yang tidak masuk akal.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengunggah video arahan Gubernur DKI Jakarta.
Anies Baswedan kepada jajarannya.
Dalam video ini Anies meminta jajarannya menyisir ulang proses penyusunan anggaran.
Pemprov DKI Jakarta mengunggah video arahan.
Anies pada Selasa ke akun YouTube-nya.
Video ini merekam rapat yang dipimpin Anies pada 23 Oktober lalu.
Di hadapan jajarannya, Anies berbicara tentang perlunya ketelitian.
Dalam menyusun kebijakan umum anggaran prioritas plafon anggaran sementara.
KUAPPAS tahun 2020 yang merupakan cikal bakal APBD DKI Jakarta.
Anies mengingatkan Pemprov DKI punya waktu pendek dalam menyusun anggaran 2020.
Ia pun menyinggung soal sisa lebih perhitungan anggaran.
DKI Jakarta yang menyusut.
Anies lantas menyoroti beberapa usulan anggaran.
Antara lain anggaran belanja alat tulis kantor di suku dinas Jakarta Timur.
Dalam anggaran ini ada usulan anggaran pengadaan ballpoint Rp635 miliar.
Belanja alat tulis kantor dari 349 miliar jadi
Terus sekalian, penghapus 31 miliar coba.
Ini kalkulator memang tahun ini nggak punya kalkulator gitu.
Kita mau belanja 31 miliar kalkulator, Bapak Ibu.
Ini karena kecil-kecil, sembunyi-sembunyi sana sini, lolos.
Yang meloloskan siapa?
Gubernur DKI Jakarta.
Yang meloloskan itu.
Lalu turun lagi ke bawahnya.
Lalu bawahnya lagi bidang.
Itu yang meloloskan.
Tapi ujungnya saya juga yang meloloskan.
Betul ya Mas Sekalian?
Ya kita-kita semua ini yang meloloskan.
Ini bukan kok gubernur tidak melakukan.
Gubernur ikut meloloskan.
Karena itu kita petani satu-satu ini.
Publik ramai membahas rencana pengajuan anggaran Pemprov DKI Jakarta.
Mulai dari pengadaan lem 82 miliar hingga kertas 213 miliar rupiah.
Gubernur Anies sempat membahas angka-angka fantastis ini di depan anak buahnya.
Namun publik kini menunjuk pucuk pimpinan ibu kota dan meminta penjelasan.
Praktek menyiasati anggaran seperti ini diduga bukan yang pertama kali terjadi.
Kita bahas malam ini bersama William Aditya, anggota DPRD DKI Jakarta, fraksi PSI.
William, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Yang juga kemudian awal pihak yang paling pertama bisa dikatakan mengungkap ini kepada publik ya.
Dan kemudian ada Mas Misbah Hasan, Sekjen Fitra.
mas misbah selamat malam
selamat malam mbak putri
Terima kasih sudah hadir.
Wah, sudah bawa laptop, jadi nanti kami juga akan langsung melihat data-datanya.
Saya ke William dulu.
William, Anda merasa ini janggal persisnya tuh kapan?
Jadi kami itu sudah bersurat kepada gubernur dan Bappeda agar dokumen-dokumen APBD 2020 itu diupload di website.
Itu awal bulan Agustus.
Lalu tanggal 11 Oktober.
Tiba-tiba dokumen APBD 2020 itu diupload di website.
Sorenya langsung di take down.
Nah, beberapa hari kemudian kami baru sadar bahwa yang di take down itu cuma tombolnya doang.
Jadi kalau di Mbak buka website apbdjakarta.go.id.
Nah, kita klik, dokumennya keluar.
Nah, kita baru sadar bahwa beberapa hari kemudian nggak taunya cuma tombolnya doang yang hilang.
Datanya, linknya semua masih ada.
Jadi kami bisa mengakses dan kami menyisir semuanya.
Dan salah satunya kami menemukan lem Aibon itu.
Itu kronologisnya lah.
Selain itu, apalagi yang unik, yang fantastis, yang aneh, yang nggak biasa yang ditemukan?
Ya, waktu itu kami sebutkan tiga lagi.
Misalnya pengadaan komputer di SMK negeri itu oleh Dinas Pendidikan.
Dia membeli 7.313 unit komputer.
Dengan total harga 132 miliar.
Berarti satu komputer itu 15 juta.
Ini untuk kegiatan belajar mengajar untuk di sekolah-sekolah.
Ya wajarnya buat komputer-komputer di sekolah ya paling maksimal mungkin 8 lah gitu.
Komputer jenis apa 15 juta?
Memang dibutuhkan oleh siswa-siswa kita.
Komputer gaming itu 15 juta.
Yang menarik lagi yang netizen udah temukan misalnya ballpoint.
Ballpoint di SDN Jaktim.
Itu dia membeli ballpoint sebanyak 98.322 unit.
Total harganya 123,8 miliar.
Berarti satu piece-nya 105.000.
ballpoint ya satu piece nya ya
Nah, yang terakhir yang kami coba waktu itu rilis itu ada smart storage sama storage server.
Dari Dinas Komunikasi Informatika dan Statistik.
Satunya 12 miliar, dia beli 4 unit.
Totalnya 53 miliar.
Ditambah storage server 10 unit, harga satuannya 1,2 miliar.
Totalnya 12,3 miliar.
Nah, waktu itu saya pernah ke Jakarta Smart City.
Sempat diskusi dengan di sana.
Tampaknya tidak perlu ada data tambahan sehingga membeli.
Karena ini kan kita lagi menghadapi defisit.
Kami sedang menghadapi revisi.
Ada kurangnya tuh sekitar 5 triliunan lah. 6, 5.
Nah, apakah memang membutuhkan semua ini gitu?
Jadi intinya dari temuan-temuan kami ini adalah kami ingin adanya transparansi dari eksekutif.
Agar semua dokumen-dokumen APBD 2020 itu di-upload di website.
Agar tidak terjadi perdebatan seperti ini.
Sekalipun memang ini baru rencana dan kemudian juga sudah dikatakan oleh Gubernur Anies bahwa itu masih akan dikoreksi.
Tapi tetap saja itu membuat kita terbelalak ya.
Oke, padahal ini sudah setransparan ini, tapi masih ada upaya untuk memasukkan nilai-nilai yang ajaib itu.
Nanti kita bahas ya setelah jeda, tetap di CNN Indonesia Prime News. Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kita lihat sekarang bagaimana sekarang Mas Misbah, ini nggak baru ya. Betul. Kalau misalnya
Praktek seperti ini sudah berlangsung berapa lama dan masih terjadi dan masih dilakukan dengan padahal ini sudah transparan loh.
Bahwa publik itu sudah bisa melihat, tapi toh mereka masih melakukan cara yang seperti ini.
Ya benar Mbak Putri bahwa ini sebenarnya modus-modus yang sudah sering kali dilakukan oleh birokrasi ya.
Oleh OPD, oleh ASN.
Bagaimana memasukkan komponen komponen anggaran di dalam kegiatan, subkegiatan, di dalam program yang sebenarnya tidak nyambung.
Antara nama program, kegiatan, sub kegiatan.
Sampai ke komponen kegiatan.
Jadi inilah yang sering kali kami katakan bahwa sebenarnya korupsi itu sebenarnya sudah direncanakan dari proses perencanaan anggarannya gitu.
Jadi proses penyusunan.
Misalnya dilihat dari proses ini itu kan berarti dari bawah juga sudah direncanakan itu.
Jadi memang sejak penganggaran itu kan mulainya dari penyusunan KUA PPAS ini.
Yang akan nanti ditetapkan menjadi KUA PPA.
Setelah itu akan dirinci menjadi.
Yang itu semua dinas akan merinci seberapa besar volume jumlah anggarannya dan siapa penerima manfaatnya.
Baru semuanya itu dikolek oleh Bappeda, oleh TAPD ya.
Tim anggaran pemerintah daerah untuk menjadi RAPBD yang dibahas lagi oleh dewan gitu ya.
Jadi saya apresiasi sekali kepada Mas William dan kawan-kawan.

Yang sudah mempublikasikan temuan temuannya karena publik sendiri selama ini tidak bisa mengakses dokumen dokumen itu.
Seknas Fitra pada tanggal 16 Oktober kemarin itu juga melayangkan surat resmi permohonan dokumen KUA PPAS 2020 kepada Pemprov.
Tetapi jawabannya sekitar tanggal 30 ada suratnya itu.
Dan mereka berjanji akan memberikan setelah dokumen tersebut ditetapkan, diketok.
Nah, ini artinya bahwa partisipasi masyarakat.
Ketika kita sudah tidak bisa melakukan apa-apa gitu kan.
Ketika sudah diketok ngapain? Apa fungsinya partisipasi masyarakat kalau dokumen yang diberikan sudah diketok?
Justru partisipasi itu bisa optimal, bisa maksimal, bisa bermakna itu ketika proses-proses perencanaan semacam ini.
Seperti yang saat ini kemarin kemudian dilakukan oleh William.
Tapi sekarang begini deh, ini sudah keluar dan kemudian bagaimana dengan cara komunikasinya, William?
Cara komunikasi Pemprov nih, kan kemudian ada yang bilang salah ketik, ada yang bilang nggak salah ketik.
Ada yang bilang salah ambil komponen pada saat membuat e-budgeting itu.
Jadi bagaimana nih? Sekarang kan semua akhirnya mencoba menyalahkan sistem e-budgeting ini.
Ribet lah, susah dan segala macam. Anda kan DPRD sekarang.
Ya, justru itu menunjukkan betapa tidak siapnya eksekutif sebenarnya.
Begitu banyak alasan untuk menutupi kesalahan-kesalahannya kan.
Nggak ada suatu pernyataan resmi salahnya ini. Gitu.
Nah, saya juga mau bilang bahwa oke, misalnya ada cacat di sistem itu, ya segera diperbaiki dong.
Beliau kan gubernurnya udah 2 tahun, ya kan? Segera perbaiki.
Bisa dicari kekurangannya apa.
Jangan tiba-tiba udah.
Kita teriak baru dia perbaiki ya kan, dia apalagi menyalahkan gubernur sebelumnya lagi.
Nah, secanggih apa pun juga sistemnya, secanggih apa pun mesinnya, itu juga tergantung oleh usernya.
Kalau usernya tidak mau menggunakan mesin itu yang canggih dan lain sebagainya.
Ya akhirnya juga nggak akan terpakai. Akhirnya juga seperti ini.
Menurut saya e-budgeting di DKI Jakarta itu mungkin salah satu yang udah yang paling mutakhir mungkin di Indonesia.
Jadi manfaatkan aja dulu yang ada.
Kan tinggal upload aja datanya, gitu loh. Nggak ada yang susah sebenarnya.
Oke, nggak ada yang susah sebenarnya, Mas Misbah. Tadi dikatakan William, ini salah satu yang tercanggih.
Tapi toh kemudian kedodoran dan kelihatan angkanya seperti itu. Bagaimana dengan di daerah sebenarnya saya mau tanya?
Ya, kalau di.
Prakteknya masih seperti ini juga?
Ya, hampir semua daerah juga melakukan hal yang sama ya, bagaimana menyiasati e-budgeting itu gitu.
Karena kontrol dari pimpinan, kepala OPD maupun.
Gubernur atau bupati wali kota juga selama ini masih relatif lemah gitu ya.
Itu yang menyebabkan ASN itu bisa mengotak ngatik komponen komponen anggaran dan menyisipkannya untuk kepentingan pribadi maupun golongannya gitu.
Jadi ini sebenarnya tadi saya katakan bahwa saya yakin ini tidak begitu saja terjadi atau alasan-alasan tadi ya soal salah ketik dan sebagainya.
Tapi ini memang sudah direncanakan. Jadi ini.
Sudah memang sudah direncanakan dan ketika itu tidak terpantau dan lolos, itu kan ketika dilakukan pengadaan kan sah.
Karena dia sudah resmi menjadi dokumen APBD.
Nah, ketika sah dan itu dibelanjakan, itu secara akuntansi itu sudah tidak bisa dipermasalahkan.
Itu yang menyebabkan sebenarnya perencanaan korupsi ya modusnya semacam ini.
Nah, sebenarnya alurnya bagaimana, kemudian sudah diketahui sejak kapan, dan.
dan kita lihat sekarang
Ini ada cuplikan dari arahan Gubernur DKI terkait penyusunan anggaran yang di-upload di YouTube Pemprov DKI Jakarta.
Ada. Terus sekalian, penghapus 31 miliar coba.
Ini kalkulator memang tahun ini nggak punya kalkulator gitu.
kita mau belanja tiga puluh satu milyar kalkulator bapak ibu

Ini karena kecil-kecil, sembunyi-sembunyi sana sini, lolos.
Yang meloloskan siapa? Gubernur DKI Jakarta.
Yang meloloskan itu.
Lalu turun lagi ke bawahnya, kepala OKP, OPD.
Lalu bawahnya lagi bidang itu yang meloloskan.
Tapi ujungnya saya juga yang meloloskan.
Betul tidak, Mas?
Ya kita-kita semua ini yang meloloskan.
Ini bukan kok gubernur tidak meloloskan, gubernur ikut meloloskan.
Karena itu kita petani satu-satu ini.
Belanja alat tulis.
Tahun lalu atau tahun ini 349 miliar, tahun depan 1,6 apa tuh? Triliun.
Bagaimana kita menjelaskannya, Bapak sekalian?
Belanja alat tulis kantor dari 349 miliar jadi 1,6 triliun.
Sekarang pertanyaan saya tadi.
Ini namanya mempermalukan diri sendiri.
Kita saja kalau anak kita tanya nih di rumah nih.
Bu, Pak, apa sih itu yang ditulis di koran katanya ada 1,6 triliun?
Bisa jawab tidak Bapak Ibu sekalian?
Sekalipun kemudian Gubernur Anies kemudian merilis video ini, William.
Tapi bagaimanapun tetap ada tanggung jawab yang harus diambil kan dari seorang gubernur.
Jadi memang secara konstitusional yang bertanggung jawab tertinggi ya gubernur.
Dan satu lagi, kalau Pak Anies merasa kesulitan selama ini menyisir anggaran, ya saya coba bantu.
2020. Dibantuin rakyat.
Biar saya bantuin, rakyat juga bantuin, sama-sama nyisir, Pak Anies nggak marah-marah lagi.
Jadi memperingan pekerjaan Pak Gubernur juga.
Memperingan pekerjaan gubernur juga.
Intinya memang kuncinya di transparansi ya.
Kalau tadi apa yang dilakukan oleh Pak Gubernur Anies Baswedan itu sudah relatif bagus ya.
Bagaimana beliau metani istilahnya kan.
Metani anggaran dan menemukan beberapa kejanggalan item item anggaran itu.
Itu yang memang seharusnya dilakukan oleh Gubernur Anies, sebelumnya juga kepala OPD.
Untuk menyisir setiap komponen kegiatan.
Dan di satu program.
Ini bayangkan kalau total belanja APBD DKI itu 89 triliun.
Nah, itu bagaimana mau metani dengan waktu yang hanya berapa bulan, Mas William? 3 bulan.
Sebulan lebih untuk melototin anggaran.
Ini kan tidak mungkin dilakukan semuanya.
Makanya temuan temuan yang didapat oleh Mas William dan kawan kawan hanya beberapa item.
Nah, ini seharusnya.
Pemerintah Provinsi DKI itu mempublikasikan saja.
Tadi bahasanya Mas William membantu memelototi anggaran tersebut.
Dan menemukan, mengoreksi dan memberi masukan kepada Pemprov.
Dalam hal ini gubernur, untuk bagaimana menyusun dokumen anggaran yang lebih berkualitas.
Tapi bagaimanapun juga kan ini sekarang sudah kejadian.
Dan Pak Anies kemudian sudah mengatakan.
Ini siapa yang sekarang harus dilakukan kan ada ditelusuri dulu.
Itu siapa yang bisa memasukkan angka-angka itu gitu kan, William?
Lalu setelah itu apa?
Karena kalau misalnya.
Misalnya kemudian Pak Anies tidak secara tegas menggeser atau mengganti atau memotong lingkaran itu kan.
Itu akan berulang terus di tahun-tahun berikutnya.
Iya, betul, betul sekali.
Maka langkah awalnya itu ya transparan.
Itu udah.
Langkah yang paling baik lah.
Jadi keanehan-keanehan itu ya tidak bisa diselesaikan kalau nggak ada transparansi.
Kalau tertutup semua, gimana kita bisa tahu yang mana temuan?
Temuan itu pasti ada gitu.
Transparansi itu bukan menghilangkan semua yang aneh-aneh.
Transparansi itu meminimalisir gitu loh.
Jadi ya kok bagaimana cara mengurangi temuan-temuan?
Agar semuanya terang benderang.
Orang nggak berani main lagi gitu.

Udah tertutup misalnya prosesnya.
Ya orang berani main gitu.
Kejahatan kan dilakukan di ruang gelap.
Jadi agar temuan-temuan ini terminimalisir, bahkan nggak ada gitu ya.
Udah itu aja jawabannya.
Itu yang paling mudah ya.
Apa yang kemudian akan dilakukan Anies Baswedan jika kemudian ditemukan hal-hal seperti ini lagi?
Bisa lihat semua ini.
Oh, nggak tembus.
Jadi kalau mau nunjuk pakai apa ini? Hmm?
Ya udah, lihat paling atas tuh.
Sudin Jaktim dari 35 miliar jadi
Ini belanja-belanja alat tulis kantor.
Ini baru dikumpulkan yang naiknya di atas 1 miliar ya?
Nanti yang naiknya 990 juta nggak masuk.
Tapi apa bedanya 990 dengan 1 miliar? Nggak masuk.
Karena pakai sistem aja dicek naiknya di atas 1 miliar.
Terus kalian, jangan ini, Bapak Ibu ulangi, you're out.
Karena kita tidak bisa menjelaskan ini kepada diri sendiri, tidak bisa menjelaskan ini pada publik, apalagi kepada Tuhan Yang Maha Kuasa.
Nggak bisa kita jelasin ini.
Karena tidak ada yang bisa menjelaskan. Jadi sebenarnya siapa yang bermain?
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas anggaran atau rencana anggaran dengan nilai-nilai yang fantastis.
Mulai dari lem lah, kertas, penghapus, server, komputer tadi disampaikan oleh William.
Jadi sebenarnya siapa yang bermain, Mas?
Kalau misalnya ini ditelusurinya harus sampai tingkat mana?
Ya, kalau sekarang ini kan yang paling bertanggung jawab itu kan yang menyusun anggaran di timnya Pemprov itu.
Kan TAPD.
Tim anggaran pemerintah daerah.
Itu di situ ada sekda, ada bapeda, dan ada kepala-kepala OPD seluruhan.
Jadi itulah yang sebenarnya yang paling bertanggung jawab.
Selain gubernur sendiri ya, karena bertanggung jawab secara keseluruhan dari proses proses ini.
Jadi kalau ini dikatakan bahwa sistemnya ini buruk, ini yang seharusnya dievaluasi sejak awal gitu ya.
Ini kan sudah 2 tahun pemerintahan Anies Baswedan ini.
Nah, selama 2 tahun ini ngapain saja?
Beliau punya TGUPP yang bisa membantu untuk memperbaiki sistem kalau itu memang dianggap bermasalah.
Atau mereka juga bisa menyisir sebenarnya seperti apa yang dilakukan oleh dewan gitu ya untuk pencegahan korupsi.
Karena itu yang paling utama kan pembentukan TGUPP.
Atau tim.
Pencegahan korupsi di DKI itu kan fungsinya seharusnya seperti itu.
Bagaimana melihat, menyusuri, men-tracking bahasa kita setiap anggaran sampai ke detail atau level komponen tadi itu.
Ya, jadi pertanyaannya siapa yang bermain ya?
Kalau saya nggak mau berspekulasi.
Artinya kami nggak mau langsung nunjuk si A, si B yang bermain dan sebagainya.
Kami di sini sesimpel semuanya mau transparan gitu loh.
Agar itu kan kecurigaan kan.
Publik tuh curiga ketika uangnya itu kok ditutup-tutupi gitu.
Uang saya kok ini kami yang bayar pajak dan sebagainya, tapi kok penggunaannya kok kami nggak boleh tahu ya sama gubernur.
Maka kecurigaan publik itu suatu hal yang wajar.
Kalau semuanya dari awal transparan lain sebagainya, walaupun ada temuan ya.
Publik nggak akan semarah ini kalau menurut saya.
Karena ini udah dari awal udah tutup semua, terus tiba-tiba ada temuan lagi, semakin memperkuat persepsi adanya permainan, kecurangan, dan lain sebagainya.
Akan lain cerita deh kalau misalnya dari awal tuh udah transparan gitu.
Jadi kalau misalnya sekarang yang bisa dilakukan sekarang apa, Mas?
Misbah. Ketika misalnya.
Misalnya sekarang udah dikoreksi, kemudian berarti nanti kan kita tinggal menunggu hasil yang sudah jadi yang kemudian dirilis di website APBD itu kan.
Dan tidak ada yang bisa kita lakukan lagi soal itu.
Sekalipun misalnya kita masih menemukan anggaran anggaran yang agak aneh, yang agak dipertanyakan.
Ya, ini kan masih tahap KUA PPAS ya.
Masih ada tahap berikutnya yaitu RKA SKPD.
Di situlah data yang lebih detail.
Anggaran yang lebih detail.
Per program, per kegiatan, dan per capaian output outcome.
Ya, di situ kalau memang tadi ada komitmen untuk mempublikasikan dokumen dokumen itu.
Itu justru pemerintah provinsi seharusnya terbantu oleh masyarakat.
Oleh anggota dewan yang cukup kritis gitu ya.
Untuk melihat sebenarnya ada permainan apa di penyusunan anggaran itu.
Nah, setelah RK SKPD nanti akan menjadi.
Nah, itu juga seharusnya di-upload. Ya.
Karena proses berikutnya yang akan dibahas oleh dewan itu nanti akan.
Dewan kan tidak bisa lagi membahas sampai ke satuan tiga ya.
Sampai ke detail anggaran.
Tapi di situlah peran publik sebenarnya untuk memberi masukan kepada anggota dewan maupun kepada pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Jadi ini sesimpel niatnya mau terbuka atau tidak dan mau dibantu oleh publik atau tidak.
Karena kan kita ingat beberapa kali Gubernur Anies juga mengatakan peran publik di sini.
Pemerintahan yang membuka seluas-luasnya peran publik gitu kan, William.
Jadi semestinya tidak ada yang kemudian marah, tersakiti, apalagi tersinggung jika kemudian publik bersama-sama mengoreksi ini gitu.
Jadi kan kalimatnya kan berkontradiksi terus gitu loh Pak Anies.
Bilang partisipasi publik tapi datanya nggak dibuka.
Apa yang mau dipartisipasiin?
Jadi saya bingung lah dengan pernyataan yang berubah-berubah terus.
Jadi tolong kalau saya ini sih minta aja, tolong transparan lah.
Dan sekarang nih kita kan lagi pembahasan anggaran di komisi-komisi kan.
Dan eksekutif itu baru bawa datanya tuh hari H loh.
Jadi kan ada revisi itu, Mas.
Ada penurunan kan? Betul.
Harusnya kan penurunan itu jauh-jauh hari udah dikasih juga dong dokumennya.
Bisa dipelajari ya.
Nah, kita disuruh pelajari hari H.
Jadi benar-benar kita kebingungan sih sama eksekutif ini.
Kita akan melihat nanti seperti apa.
Tapi yang pasti CNN Indonesia sudah juga menghubungi Gubernur Anies Baswedan untuk hadir di CNN Indonesia Prime News.
Tapi belum bisa menyanggupi.
Akan hadir di layar CNN Indonesia nanti malam.
Tapi kami nanti akan
Memberikan informasi perkembangannya.
Terima kasih William sudah hadir malam hari ini.
Terima kasih banyak malam hari ini sudah hadir.
CNN Indonesia Prime News segera kembali dengan informasi lain.